Pencapaian tim kesebelasan Indonesia menjegal Thailand di partai final SEA Games ke-32 di Kamboja menciptakan sejarah baru.
Usai Indonesia puasa gelar selama 32 tahun.
Apakah ini faktor keberuntungan atau memang pemain Indonesia yang kembali bangkit dan menunjukkan tarinya?
Malam ini saya akan berbincang dengan pengamat sepak bola Anton Sanjoyo.
Selamat malam Iqbal, baik.
Baik ya, Bung Joy, ini terlihat dari air mukanya ini bahagia sekali ya setelah menyaksikan pertandingan tadi malam.
Tapi memang ini ya, skor 5-2 ini kan berhasil diperoleh oleh tim Indonesia.
Bagaimana ini Bung Joy melihat jalannya pertandingan yang berlangsung tadi malam?
Ya, kalau pertandingannya sendiri membahagiakan karena Indonesia menang lah ya.
Tapi kan ternoda oleh kejadian-kejadian yang tidak seharusnya ada di dalam partai.
Final atau di dalam pertandingan sepak bola.
Tapi apa pun ya, Indonesia bisa meraih emas.
Setelah 32 tahun tidak bisa mendapatkan emas lagi di level Asia Tenggara.
Cuma saya ingin mengingatkan, ini kan tim under 22 ya.
Ini tim kelompok umur.
Jadi harap berhati-hati dalam menyikapinya.
Oke, kita euforia, kita bangga, kita happy.
Tapi ini anak-anak masih 22 tahun.
Benar-benar menjadi pemain timnas.
Karena pemain timnas itu kan yang senior.
Jadi jangan dipuja berlebihan.
Karena kalau di kelompok umur kan Indonesia udah sering menjadi juara.
Indra Sapri pernah jadi juara juga di kelompok umur 19.
Saya bawa tim ke Gothia juga juara di Gothia.
Jadi kalau kelompok umur nih Indonesia udah sering gitu loh.
Nah, yang harus kita sikapi adalah setelah ini mau apa.
Setelah ini Indonesia U22 ini mau diapain?
Gitu kan, kita nggak cukup berbangga dengan U22 bisa juara lagi setelah 32 tahun.
Tapi seluruh environment di sepak bola ini harus bebenah.
Jadi ini titik baliknya lah.
Saya kira di luar semua kegembiraan tanpa mengurangi rasa hormat terhadap pemain, pelatih.
Indonesia ini kita 1-2 hari saja kita euforia.
Tapi setelah itu kita kerja keras lagi.
Masih banyak sekali pekerjaan ya di persepak bola nasional.
Kita masih di kelompok umur juara-juaranya.
Di kelompok senior kita nggak pernah juara gitu.
Jadi ini harus jadi cambuk.
Selain juga kita mencatatkan sejarah 32 tahun.
Tapi ini adalah titik awal, titik balik kita untuk bisa bebenah di sepak bola.
Bung Joy, apa sebenarnya yang mendasari mereka ini bisa bermain lepas dan optimis?
Dalam melawan timnas Thailand.
Mengingat bahwa kalau di atas kertas sendiri memang Thailand jauh rankingnya di atas Indonesia.
Tetapi apa sebenarnya yang mendasari mereka begitu bersemangat?
Yang tadinya skor sempat 2-0, tiba-tiba Thailand juga mengejar menjadi 2-2.
Tentunya ini kan membuat yang biasanya soal psikologis ini kan menjadi PR begitu bagi tim Indonesia.
Tetapi apa sebenarnya yang men-trigger mereka bisa bangkit kembali?
Ya kalau kita bicara ranking FIFA itu kan yang senior.
Kalau yang junior nggak ada rankingnya.
Jadi Indonesia, Vietnam, Thailand, Singapura, Malaysia semuanya sama.
Jadi ya betul kemarin Erick Thohir sempat mengatakan di kelompok junior ini nggak boleh ada takut-takutnya.
Karena memang Indonesia sering kok ngalahin Thailand.
Bahkan kita ngalahin Jepang juga kalau di kelompok junior kan.
Indonesia pernah ngalahin Jerman juga di kelompok junior.
Jadi kepercayaan diri bahwa Indonesia bisa mengalahkan.
Thailand itu yang menjadi utama.
Apalagi di semifinal kan mengalahkan juara bertahan Vietnam.
Meskipun Vietnam juga nggak bagus-bagus amat.
Dan ini yang justru Indonesia yang sangat percaya diri.
Dari sejak babak grup nggak pernah kalah, bikin 2 gol lebih.
Bahkan di semifinal juga mengalahkan juara bertahan.
Jadi kepercayaan diri ini yang menjadi modal kuat ketika mereka bisa apa?
Bukan berbalik ya.
Kita kan Indonesia.
Leading terus.
Bahkan disamakan menit ke-22 tetap tenang gitu loh.
Itu yang menjadi modal.
Dan bahkan perpanjangan waktu baru 1 menit bisa bikin gol lagi.
Jadi modal anak-anak muda ini sudah ada.
Mental mereka kuat.
Mereka tidak percaya bahwa Thailand selalu bisa mengalahkan kita.
Bahwa di kelompok senior iya.
Tapi di kelompok junior enggak.
Mudah-mudahan terbawa sampai mereka senior nanti.
Kepercayaan diri mereka bisa mengalahkan siapa saja.
Bukan cuma Thailand, Vietnam.
Ngalahin semua tim-tim elit Asia.
Jadi itulah modal yang ada di anak-anak ini sekarang.
Dan supaya saya berkonsultasi.
Bicara langsung dengan Kurniawan.
Tim di SEA Games.
Jangan sampai mereka tuh terlalu disanjung-sanjung.
Oke, disanjung 1-2 hari ini.
Tapi setelah itu cambuk lagi.
Dipukul lagi mereka.
Supaya mereka bekerja keras.
Mereka bisa membanggakan Indonesia lagi.
Dengan betul-betul membanggakan ya.
Bukan cuma di ajang SEA Games.
Tapi juga di ajang Asia.
Bisa lebih banyak berbicara di level Asia.
Kalau tim Indonesia begitu percaya diri.
Bagaimana Anda melihat dengan permainan tim Thailand?
Thailand kan sejak awal.
Sebetulnya tidak terlalu.
Tidak mengirim tim yang.
Tidak mengirim tim yang mumpuni ya.
Di SEA Games kali ini.
Bahkan mereka juga tidak terlalu.
Ketika melawan Vietnam.
Harusnya itu mereka kalah di babak grup gitu loh.
Jadi hanya mereka memang.
Ketika berhadapan dengan Myanmar.
Kepercayaan diri mereka tumbuh.
Mereka tahu adalah.
Mereka 13 kali juara di SEA Games.
Jadi terbangunlah kepercayaan di.
Tapi ketika di final.
Ketinggalan dulu kok gitu loh.
Bahkan ketinggalan terus.
Babak pertama saja sudah 2-0.
Jadi memang tidak terlalu bagus.
Hanya ada dua pemain senior di sana.
Dan tampaknya memang tidak terlalu.
Tidak terlalu firm permainan mereka.
Tidak memberikan solusi.
Ketika sudah tertinggal 2-0.
Tidak ada peningkatan permainan.
Hanya Indonesia yang kecolongan.
Di menit-menit terakhir.
Sampai bisa disamakan.
Lalu bagaimana dengan hujan kartu merah?
Dan juga ada sedikit insiden yang terjadi.
Pada pertandingan tadi malam?
ya memang itu
Ya, memang itu.
Luapan emosi yang berlebihan ya.
Saya tidak tahu bagaimana itu mulainya.
Terjadi ketika perayaan gol Indonesia yang ketiga.
Mungkin ada provokasi.
Lalu juga ada hal-hal yang tidak.
Tidak sesuai dengan etika sportivitas.
Manajer tim Indonesia bahkan sempat dipukul ya.
Dan sempat dilerai juga.
Sempat terjadi brutal.
Dan itu ya.
Sampai kemudian juga tim manajer Indonesia.
Di kartu merah kalau tidak salah.
Tapi dua official dari Thailand juga di kartu merah.
Jadi memang sangat disayangkan.
Pada laga seperti final SEA Games ini.
Dan saya beberapa kali datang ke SEA Games.
Karena perseteruan antar negara tetangga ini kan.
Seperti derby ya.
Terutama kalau kita bicara Indonesia dengan Thailand.
Indonesia dengan Vietnam.
Apalagi kalau Indonesia dengan Malaysia.
Jauh lebih intens.
Tapi dengan Thailand juga.
Jadi kemarin tuh ya.
Bukan hal yang wajar lah.
Memang agak berlebihan.
Tapi akhirnya bisa ditanggulangi oleh wasit dengan baik.
Sekarang kan sudah kepemimpinan yang baru.
PSSI sendiri sudah dipimpin oleh Erick Thohir.
Nah, tidak sedikit yang cukup memberikan selamat kepada Erick Thohir.
Setelah kepemimpinannya ternyata Indonesia bisa kembali merebut emas.
Di ajang SEA Games terkait dengan sepak bola ini.
Bagaimana menurut Anda?
Apakah ini memang sebenarnya
Apa yang belum didapatkan oleh Indonesia selama 32 tahun ini?
Memang ada kaitannya dengan kepemimpinan seseorang begitu?
Jadi Erick Thohir kan baru memimpin berapa bulan ya.
Dan ini kan sebetulnya.
Sebagian juga hasil kerja timnya Sintayong.
Jadi ini ada kalau mau bicara jasa ya ini jasanya periode lalu sebetulnya ya.
Meskipun juga Erick Thohir memberikan banyak dalam 2-3 bulan terakhir ini kan memberikan banyak juga.
Bukan cuma tenaganya, tapi juga mungkin kantong pribadinya juga keluar ya.
Untuk membiayai banyak hal di PSSI.
Karena memang keuangannya kan amburadul.
Laporan keuangannya aja tidak pernah dicatat dengan baik secara akuntabel gitu ya.
Dicatat hanya di buku yang kayak manajemen warung gitu.
Tapi kalau bicara ini jasanya Erick Thohir ya pasti ada lah.
Tapi kalau kita mau fair, sebetulnya ini adalah.
Kan ini tim ini sudah disiapkan beberapa lama ya.
Jauh sebelum Erick Thohir terpilih.
Jadi kalau klaim ada yang mengklaim ini jasanya Erick Thohir, enggak juga lah.
Ini aja jasanya Iwan Bule.
Ada jasanya tim fisik Sintayong.
Yang juga membina tim ini kan sebelum dipegang oleh Indra Safri.
Jadi kita harus fair.
Lihat itu sebagai ini kolektif lah.
Ini keberhasilan kolektif.
Baik, Bung Joy, terima kasih sudah berbincang.
Dan kami malam ini tentunya kita harapkan bersama bahwa tidak hanya sampai di sini saja.
Tetapi prestasi itu akan terus saja membanggakan kita semua.
Terima kasih sekali lagi, Bung Joy.
Sama-sama, terima kasih.